Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia Grace Natalie dalam akun Instagramnya menyebut.
Ade Armando mengatakan tidak gentar sedikit pun meskipun dirinya telah menjadi korban pengeroyokan hingga babak belur.
Hal tersebut dikatakan Ade kepada Grace saat dijenguk di Rumah Sakit Siloam pada hari Selasa.
Menurut Grace, Ade Armando disebut akan semakin menggila setelah pulih dari luka yang dideritanya.
Saat ini Ade Armando dirawat di ruangan HCU Rumah Sakit Siloam, Jakarta.
Menurut pihak keluarga, kondisi Ade Armando saat ini sadar dan mampu berbicara, termasuk mengingat kronologi kejadian penganiayaan.
Meski demikian, pihak rumah sakit enggan membeberkan kondisi detail Ade Armando.
Kondisi Ade hanya diungkap oleh Pergerakan Indonesia untuk Semua yang dideklarasikan Ade Armando beberapa bulan lalu.
Metro Jaya telah menangkap dua orang tersangka pengeroyokan pada Selasa sore. Sementara empat tersangka
Tersangka lainnya masih diburu oleh polisi. Jumlah tersangka ini masih terus akan bertambah. 2 dari 6 yang sudah kita tetapkan.
Itu sudah berhasil diamankan dan saat ini sedang masih dalam pemeriksaan.
Sementara itu, sejak Selasa petang belasan karangan bunga dari berbagai elemen masyarakat memenuhi pintu masuk markas Polda Metro Jaya di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Selain dukungan ke pihak kepolisian untuk mengusut kasus kericuhan pada unjuk rasa di DPR MPR Senin lalu, terdapat juga dukungan terhadap Ade Armando.
Tim Liputan CNN Indonesia.